Di masyarakat. Ketika pandemi yang membuat sebagian masyarakat.
Yakni pada skala 3,47 dari 4.
Dia tuh gaya tulisnya heboh gitu kan.
Biasanya heboh, berantakan.
Yang udah pasti dia pakai huruf.
Kapital, terus di bold pakai tanda seru.
Di bold pakai kertas keruk tuh ya.
Pakai huruf kapital, terus udah gitu.
Sumber informasinya nggak ada, nggak jelas.
Bukan dari website resmi.
Pemerintah atau kolaborasi pemerintah.
Atau nggak ketahuan.
Dari media yang kredibel.
Penulis dan narasumbernya juga nggak jelas.
Pokoknya asal nulis aja.
Terus yang paling penting.
Tadi yang dikatakan oleh Mbak Kiki.
Kalimatnya ajakan tuh.
UNICEF sebagai salah satu lembaga PBB.
Yang mendukung vaksinasi COVID-19.
Memaparkan strategi mensukseskan agenda vaksinasi.
Dengan membantu memastikan.
Agar pasokan vaksin berkualitas dan aman.
Berdasarkan survei sejak September 2020 lalu,
Tren kepercayaan masyarakat untuk divaksinasi turun.
Akibat termakan hoax.
Itu kalau menyebar dalam waktu 24 jam.
Ini ada data ya yang menunjukkan.
Itu bisa sampai ke level 10.
Dalam waktu 24 jam.
Tapi kalau klarifikasinya.
Dalam waktu yang sama.
Nggak akan bisa mencapai level itu.
Jadi ini beratnya.
Jadi hoax ini sebenarnya.
Udah nggak bisa lagi ditangani business as usual.
Ini bukan main-main.
Ini risikonya, ini dampaknya nyawa.
Hoax dalam dunia kesehatan di tengah pandemi.
Berpotensi membuat masyarakat percaya.
Pada hal-hal yang salah terkait vaksin.
Sehingga membuat publik khawatir.
Dan enggan divaksin.
Padahal, vaksinasi merupakan upaya preventif kesehatan.
Dalam menghentikan laju penyakit tertentu.
Edukasi, kemampuan saring sebelum sebar.
Dan kolaborasi pemerintah, komunitas penegak hukum.
Dan masyarakat penting dilakukan.
Pasalnya tak semua hal yang terdapat dalam internet.
Merupakan hal yang benar.
Untuk meminimalisir tingkat kepercayaan masyarakat terhadap hoax,
Penanganan komprehensif dibutuhkan.
KPCPEN pun menyiagakan fitur penanganan hoax.
Di sejumlah kanal terpercaya.
Masyarakat diharapkan melek teknologi.
Meningkatkan literasi digital.
Dengan mencari dan menyaring informasi.
Dari sumber yang dapat dipercaya.
Melalui media yang kredibel.
Demi terciptanya kesehatan pulih.
Clarissa Radia, Daud Thompson, Jakarta.